Satgas Penanganan COVID-19 Jawa Timur mengakui.
Vaksinasi di sejumlah daerah di Jawa Timur rendah.
Untuk daerah wisata seperti Kabupaten Pasuruan, Jember, dan Banyuwangi.
Warga yang mendapatkan dosis 2 jauh di bawah 50%.
Banyuwangi misalnya, dosis 1 tercatat 71,9% dan dosis 2 42,28%.
Untuk Kabupaten Pasuruan misalnya, vaksin COVID dosis 1 sebanyak 54,19%.
Jember lebih kecil lagi, dosis 1 baru 49,11% dan dosis 2 hanya 15,60%.
Hanya Kota Malang dan Batu yang vaksinasinya di atas 90% untuk dosis pertama.
Dan 70% untuk dosis kedua.
Nah, untuk daerah-daerah yang wisata, memang daerah-daerah wisata yang basisnya itu adalah kota.
Seperti Kota Malang, Kota Batu, itu capaian vaksinasinya sudah di atas 90% rata-rata.
malang itu sembilan puluh lima sembilan persen batu sembilan puluh satu
Tapi daerah-daerah yang merupakan kabupaten itu biasanya capaiannya masih di bawahnya.
Contohnya seperti yang Jember itu masih 49,1, Banyuwangi agak lumayan itu sudah 71,09%.
Bukan hanya daerah wisata.
Sejumlah daerah di Jawa Timur mencatatkan angka vaksinasi sangat rendah.
Empat kabupaten di Pulau Madura, Pamekasan, Sampang, Sumenep, dan Bangkalan menempati posisi empat terbawah.
Disusul Kabupaten Nganjuk.
Di lima daerah itu, vaksinasi untuk dosis 2 hanya 12 sampai 25% saja.
Untuk pembatasan, Satgas akan memperluas penerapan aplikasi Peduli Lindungi dan wajib vaksin bagi pengunjung lokasi wisata.
Rendahnya literasi soal pandemi.
Diakui Makian menyulitkan percepatan vaksinasi di sana.
Epidemiolog Universitas Airlangga Surabaya, Windu Purnomo pesimis.
Vaksinasi bisa mencapai 100% di Jawa Timur, terutama untuk daerah wisata dan kabupaten lain di bawah 70%.
Saat ini, total vaksinasi di Jawa Timur untuk dosis 1 65,52% dan dosis 2 hanya 40,49%.
Mutlak vaksinasi harus 100%.
Apalagi nanti untuk anak-anak di bawah 12 tahun juga sudah mulai ada vaksinasi ya.
Tapi yang harus diprioritaskan tetap lansia. Ya.
Karena anak-anak kemungkinan untuk risiko untuk meninggal ketika tertular ya itu rendah, sangat rendah.
Yang tetap tinggi adalah lansia.
Jadi lansianya ini harus dikejar.
Meskipun kekebalan alamiahnya sudah mulai terjadi, tetap vaksinasi harus dikejar.
Harus 100%.
dan jawa timur
Jawa Timur masih jauh loh. Ya.
Jadi tidak mungkin lah dalam sampai akhir tahun ini bisa mengejar itu.
Windu mengingatkan, mobilitas manusia terutama di masa libur Natal dan Tahun Baru pasti meningkat.
Belum lagi wisatawan luar negeri yang masuk ke Indonesia.
Adanya varian Delta Plus yang sudah merebak di banyak negara termasuk tetangga.
Membuat keselamatan masyarakat terancam.
Penularan tinggi meningkatkan angka kematian.
Tim Liputan, CNN Indonesia.